Terima kasih Anda masih bersama kami dan terkait wacana fatwa haram MUI untuk game PUBG.
Melalui sambungan telepon sudah ada Putut Wijanarko, dosen media Universitas Paramadina Jakarta.
Selamat malam, Pak Putut.
Ini terkait fatwa haram ya yang diwacanakan oleh MUI.
Menurut pendapat Anda, apakah hal ini akan berdampak besar bagi para pemainnya sebenarnya?
Nomor satu, saya belum dengar kabar mengenai fatwa itu ya.
Yang kedua, saya juga belum melihat kalau misalkan sudah difatwakan, apakah saya belum melihat dasar pemikirannya dan sebagainya apa begitu ya.
Tetapi begini sebenarnya, ini kan mungkin dari peristiwa yang terjadi di New Zealand ya.
Jadi apa yang kemudian disebutkan bahwa pelakunya suka main games yang penuh kekerasan itu begitu kan.
Jadi sebenarnya kalau dari segi akademis.
Studi mengenai apakah violent games itu menyebabkan aggressive behavior atau tidak, itu sebenarnya belum konklusif sebenarnya.
Jadi ada banyak sekali studi yang mengatakan bahwa bermain violent games, video games itu menyebabkan aggressive behavior, ada juga yang tidak.
Gitu. Jadi memang dalam konteks akademis itu tidak konklusif.
Tetapi kalau menurut saya begini, itu sama dengan semua studi mengenai pengaruh media yang lain seperti komik zaman dulu gitu kan.
Komik, kemudian mungkin acara televisi yang penuh kekerasan dan sebagainya menghasilkan agresif behavior dan sebagainya.
Jadi memang itu kurang lebih sama argumennya begitu ya.
Jadi dalam konteks itu, menurut hemat saya, video games atau mungkin media yang lain, komik atau acara televisi yang penuh aggressive behavior dan sebagainya itu.
Satu-satunya penyebab gitu dari aggressive behavior yang dilakukan oleh teroris gitu ya.
Jadi banyak penyebab yang lain begitu sebenarnya, bukan hanya karena lantaran bermain game gitu.
Kemudian pasti seseorang akan melakukan tindakan violence seperti dalam video games atau di media-media yang lain gitu.
Nah, Pak Putu, tapi memang walaupun belum konklusif begitu ya, seberapa besar sebenarnya pengaruh games yang mengandung unsur kekerasan ini dalam perubahan perilaku seseorang?
Apalagi menurut Anda apakah ini langkah yang tepat mengingat pelaku sudah mengaku bahwa ia senang bermain game seperti ini.
Apakah ini langkah yang tepat?
Tetapi kan juga banyak pelaku yang lain yang tidak melakukan hal itu toh.
Banyak sekali pemain games yang sama tidak melakukan hal yang sama dengan teroris ini kan.
Nah, jadi kalau menurut hemat saya si pelaku ini bukan hanya memang dia mungkin senang.
Bermain games itu.
Tetapi bukan itu satu-satunya yang dia membuat dia melakukan kekerasan itu.
Jadi ya di upbringing dia, mungkin lingkungan dia dan sebagainya.
Kita ikut membentuk, memantik niat dia untuk melakukan kekerasan itu.
Tapi kalau kita berbicara mengenai gamenya sendiri, ini kan game online yang semakin canggih begitu ya.
Seberapa besar sih sebenarnya game ini mempengaruhi perilaku seseorang dalam artian.
Apakah kecanduan dengan game tersebut begitu?
Nah, jadi itu juga banyak sekali studi mengenai hal itu.
Jadi ada yang menyebutkan bahwa kemudian akan meningkatkan aggressive behavior.
Mungkin dalam skala yang kecil, ada yang tidak sama sekali.
Jadi seperti saya sebutkan tadi, sebenarnya studi mengenai itu tidak konklusif.
Seperti hanya studi mengenai media-media yang dulu dianggap sebagai pemantik kekerasan.
Seperti komik, kemudian televisi, serial televisi, atau video games yang lain dan sebagainya gitu ya.
Nah, tetapi ya tadi, jadi kalau saya percaya dalam jangka panjang memang dia itu ikut membentuk cara pandang pemain atau seseorang terhadap dunia kan.
Nah, jadi bagi orang yang sering bermain video game yang penuh dengan kekerasan.
Dia mungkin akan tidak sensitif terhadap kekerasan.
Nah, sehingga kemudian tetapi sekali lagi banyak sekali kan games ini kan mungkin sudah dimainkan oleh jutaan orang.
Tidak hanya satu orang yang kemarin melakukan kekerasan.
Di Christchurch itu kan.
Nah, tetapi faktor-faktor yang lain juga yang mendukung yang kemudian seseorang untuk melakukan tindakan itu, tindakan semacam itu. Gitu.
Nah, jadi menyalahkan media sebagai satu-satunya sebab dari sebuah tindakan itu adalah menurut saya tidak tepat.
Karena faktornya banyak sekali tuh.
oke jadi memang sebenarnya faktornya banyak sekali
Haram ini untuk game PUBG ini dengan penelitian akademis yang belum konklusif sepertinya terlalu terburu-buru begitu ya, Pak Putu.
Sebenarnya mungkin begini kalau saya yang paling penting.
Jadi memang seperti halnya kita tahu bahwa ada misalkan kalau game semacam itu tidak boleh dimainkan oleh anak-anak gitu kan.
Jadi ada klasifikasi usia yang memang harus dipatuhi.
Jadi itu yang paling penting.
Jadi misalkan anak tidak boleh bermain.
Dewasa ya itu kan tergantung di tempat tertentu mungkin dilarang, tempat lain tidak dilarang karena tidak sesuai dengan atau sesuai dengan sebuah norma masyarakat setempat gitu ya.
Nah, bisa aja dilarang dalam konteks Indonesia karena merasa menganggap bahwa itu tidak sesuai dengan budaya atau apa gitu ya, apa namanya, situasi psikologi, situasi budaya yang mungkin membuat satu games dilarang di satu tempat dan tidak dilarang di tempat yang lain kan gitu.
Ini salah satu contoh yang menarik aja misalnya kalau ini apa namanya, misalnya di buku Harry Potter misalnya kan dilarang di beberapa sekolah.
Di Amerika karena dianggap mengajarkan kepenyihiran, misalkan kan, mengajarkan hal yang semacam itu.
Padahal tempat lain kan dinikmati dengan baik oleh semua anak gitu kan. Nah, jadi memang kayak gitu-gitu sering terjadi gitu. Ada perbedaan pendapat yang kemudian memang kita harus sikapi.
Oke, jadi yang pasti tidak bisa dipukul rata begitu ya Pak ya.
Oke, terima kasih Pak Putut Wijanarko atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected hari ini.